Ya terus kenapa?
Nanya gue terus kenapa?
Lo harus tanggung jawab dan cepet nikahin gue.
Apa bener itu anak gua?
Gak pernah ya tidur sama laki-laki lain selain lo.
Jadi lo harus tanggung jawab dan nikahin gue.
Gue gak mau anak gue lahir tanpa seorang bapak.
Lo harus tanggung jawab.
Lu harus tanggung jawab.
Lindungilah keponakanku Robi dan Marwah.
Dari godaan setan.
Agar tidak terjerumus melakukan perbuatan hina dan dosa.
Lapangkanlah mereka ya Allah.
Agar mereka tidak memendam rasa benci.
Dan dendam terhadap suami hamba.
Sudah telepon Marwah, Pak?
HP-nya tiba-tiba nggak bisa dihubungi, Bu.
Padahal tadi masih ada nada tunggunya.
Apa dia sudah nggak mau lagi berhubungan sama kita ya, Bu?
Gara-gara dipengaruhi Robi.
Paman buka, Paman.
Itu suara Robi.
Mungkin dia mau ngasih kabar keadaan Marwah.
Paman buka, Paman.
Kamu mau ngasih kabar keadaan Marwah?
Gue ke sini mau pinjam sertifikat rumah paman.
Gue lagi butuh duit.
Pabrik lagi kena masalah.
Rumah ini harta kami satu-satunya.
Paman gak mungkin memberikan sertifikat rumah ini.
Buat kamu gadaikan.
Paman gitu banget sih.
Nolong gitu aja nggak bisa.
Seharusnya paman tuh rela ngelakuin apa aja.
Masya Allah, Rob.
Kalau kami ada uangnya.
Pasti kami akan bantu.
Kemarin memang kami ada sedikit simpanan.
Tapi sudah kami pakai buat.
Kontrak toko di pasar.
Soalnya sejak kejadian bapak kamu kemarin itu.
Warga nggak ada lagi yang mau belanja di warung paman.
Jadi paman terpaksa harus jualan sembakonya di pasar.
Ah, kalau enggak gue ambil sendiri ke dalam.
Kalau kamu tetap nekat.
Paman gak akan segan melaporkan kamu ke polisi.
Karena kamu sudah mengambil sertifikat itu secara paksa.
Kurang ajar banget sih si Dion.
Pakai dimatiin segala lagi handphonenya.
Bayi ini nggak boleh hidup.
Gue harus nyingkirin bayi ini.
Tapi gimana caranya?
Mau aborsi.
Gue gak berani.
Mau bunuh diri pun gue takut.
semoga mbak tidak sampai ketara dengan apa pun yang terjadi jika ini terima kasih

Ada orang jatuh.
Banyak keluarin darah ini.
Tolong bantu, Pak, kita bawa ke rumah sakit, Pak.
Bayiku udah lahir.
Lebih baik aku kabur aja.
Biar bayi itu ditinggal di sini.
Sekarang waktunya menyusui ya, Bu.
Ngapain sih ini suster pakai datang segala?
Hari ini Ibu sudah boleh pulang.
Tapi harus berkonsultasi dengan dokter dulu ya, Bu.
Saya permisi ya, Bu.
Aku harus menyingkirkan bayi ini.
Panti ini hanya menerima anak-anak yang sudah tidak memiliki orang tua.
Jadi kami tidak bisa menerima bayi Ibu.
Tolong saya, Bu.

saya harus kerja
tak bisa bu
saya akan sembuh
Mau masuk penjara lo?
Saya permisi dulu.
Buka pintunya, Mas.
Mas, buka pintunya, Mas. Ini Marwah.
Itu Marwah datang.
Mas, buka pintunya, Mas. Ini Marwah.
Ditelepon nggak diangkat-angkat.
Sekarang datang-datang ngagetin kayak gini.
Itu, tangan kaki lo kenapa?
Aku bosen tinggal di Jakarta.
Mas sendiri kan yang bilang kalau aku pulang kampung aku harus langsung datang ke rumah Mas.
Nggak boleh tinggal di rumah paman.
Tapi kenapa badan kamu semuanya kotor ya?
Tadi waktu di jalan mobil aku keperosok sama tanah lumpur.
Makanya aku terpaksa turun dari mobil buat ganjel ban pakai batu.
Ya, jadi aja baju sama tangan aku kotor kayak gini.
Lo kalau pakai mobil tuh hati-hati dong.
Kalau rusak kayak gimana, ha?
Mas Robi tuh kenapa sih malah marah-marah kayak gini sama aku?
Kalau Mas Robi tuh gak suka aku datang ke sini.
Konveksi kita lagi nggak baik.
Kita lagi banyak masalah.
Semua harta di rumah ini udah habis kejual.
Sisanya harta yang ada di rumah ini ya mobil yang kamu pakai.
Jadi kamu harap ngerti deh.
Mendingan kamu bersihin kotoran kamu aja yuk. Ya udah, Mbak.